Selanjutnya, komunitas supporter terbesar Persib, Viking Persib Club.
Berencana tidak hadir di Stadion Gelora Bandung Lautan Api.
Saat Persib Bandung menjamu peringkat kedua klasemen sementara Liga 1 Indonesia, Dewa United.
Selain rumitnya mekanisme pembelian tiket.
Rencana mengosongkan stadion tersebut dilakukan komunitas Viking.
Menyusul kekecewaan mereka terkait melambungnya harga jual tiket laga kandang tim Maung Bandung di kompetisi tahun ini.
Selain yang disebutkan.
Persib Club, Tobias Ginanjar, Senin petang meminta manajemen Persib menggelar dialog terbuka dengan berbagai elemen bobotoh.
Bila manajemen mengabaikan tuntutan mereka,
Viking Persib Club yang memiliki puluhan ribu anggota di berbagai kawasan di Jawa Barat.
Terpaksa memilih tidak hadir dalam laga kandang Persib.
Meski sempat hadir menyaksikan laga perdana Persib saat menjamu Madura United.
Kelompok supporter Viking Persib Club ini memilih
Meninggalkan tribun timur Stadion Gelora Bandung Lautan Api 15 menit sebelum laga usai.
Mereka juga sempat membentangkan belasan spanduk berisi ungkapan kekecewaan terhadap manajemen Persib.
Distrik-distrik merasa kesulitan.
Yang pertama soal harga tiket yang naik tiba-tiba dan tidak diimbangi dengan fasilitas yang memadai.
Hanya sistem pembelian sekarang itu rumit karena harus.
Lewat aplikasi dan verifikasi.
Dan verifikasinya juga ada yang cepat, ada yang lama.
Dan ketika sudah verifikasi harus membeli tiket secara individu.
Sedangkan kan kalau komunitas biasanya kolektif pembeliannya karena banyak berangkat rombongan dari luar kota dan sebagainya.
Itu yang menurut kita memberatkan dan kita rasa itu belum ada titik temu.
Dan dari PT PBB sendiri masih menutup mata.